Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais menuding Presiden Joko Widodo melakukan pembohongan terkait bagi-bagi sertifikat tanah.
Menanggapi hal ini, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan marah dan mengancam membuka dosa politikus yang menyerang presiden. 5.750. Di tengah berjalannya program bagi-bagi sertifikat tanah untuk warga oleh Presiden Joko Widodo.
Amien Rais menyebut program bagi-bagi sertifikat yang dilakukan Jokowi merupakan suatu pembohongan. Selain itu, Amien pun sempat menyinggung ada unsur pembangkitan PKI dalam pemerintahan Jokowi. Menanggapi pernyataan Amien Rais tersebut, Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan marah ketika ada pihak yang terus mengkritik pemerintah yang dinilainya tak berdasar.
Meski tak secara langsung menyebut nama Amin Rais, Luhut menyindir apa yang dilontarkan adalah asal bunyi alias asbun.
Bahkan Luhut mengatakan dia mengetahui rekam jejak sosok politikus senior tersebut.
Sementara itu, akibat dari silang pendapat Amin dan Luhut, Partai Amanat Nasional meminta pemerintah tidak perlu panik dengan kritik yang dilontarkan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Menurut elit PAN, Amin Rais.
Biasa melontarkan kritik sejak masa reformasi hingga sekarang.
Pak Amien Rais menyampaikan kritikan yang tajam itu dari dulu memang Pak Amien karakternya kan jangankan yang sekarang.
Orde Baru pun juga tumbang karena kritikan Pak Amin untuk kepentingan konstitusi NKRI kita. Ya.
Beliau kan sudah milik tokoh bangsa, milik masyarakat. Ya.
Jadi anggaplah itu sebagai cambuk gitu loh, bahwa pemerintah ini siapa pun pemerintahannya, tidak hanya Pak Jokowi saja.
Di lain sisi, istana tak akan mengambil langkah hukum.
Atau melaporkan Amin Rais.
Juru bicara Presiden menegaskan sertifikat tanah yang dibagikan itu merupakan program pemerintah untuk menyelesaikan sengketa lahan.
Masyarakat kan banyak yang kepemilikan tanahnya itu sering dijadikan sengketa.
Karena itu di pemerintahan Jokowi JK ini punya program jutaan ya sertifikat yang akan diberikan kepada masyarakat.
Terutama masyarakat kecil.
Dan ini bentuk concern Presiden Jokowi ke masyarakat kecil terkait dengan kepemilikan tanah biar mereka punya dokumen yang sah dan legal.
Pemerintah sendiri melalui Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional menargetkan hingga 2024 sebanyak 126 juta bidang tanah sudah dapat sertifikat.
Kita akan mencoba mengulas hal tersebut dari sisi komunikasi politik malam hari ini bersama dengan Emrus Sihombing yang merupakan akademisi komunikasi politik sekaligus dosen pasca sarjana dari UPH.
Terima kasih sudah hadir malam ini bersama Prime News.
Kita awalnya ini kan dari pernyataan Pak Amin Rais.
Kita akan lihat telaah kalimat per kalimat yang disampaikan atau kata per kata yang disampaikan oleh Pak Amin Rais.
Dari detik.com berikut ini.
Ini diambil dari detik.com di Bandung 18 Maret 2018.
Pernyataannya seperti ini.
Ini adalah pengibulan waspada bagi-bagi sertifikat bagi tanah sekian hektar, tetapi ketika 74% negeri ini dimiliki kelompok tertentu seolah dibiarkan.
Ini adalah salah satu kalimat yang dimunculkan oleh Pak Amin Rais.
Kemudian ada lagi pernyataan Pak Amin Rais bahkan kemudian melebar ke soal yang lain ya.
Baik, satu lagi kita lihat.
Pemimpin mengatakan tahun 1965 baru 4 tahun, mana ada PKI balita.
Memang nggak ada, tapi kenapa rezim ini memberikan angin membangkitkan PKI?
Isu-isu semacam PKI yang terus kemudian dimunculkan, Bang Emrus.
Kemudian apa namanya terkait dengan pembagian sertifikat tanah yang kemudian dikritisi cukup keras.
Tidak hanya mengkritisi, menegur pemerintah misalnya, tapi langsung mengatakan hati-hati pengibulan.
Pembohongan kan ini berarti maksudnya seperti itu.
Ini bukankah sebuah tuduhan yang sangat serius diutarakan?
Apakah ini layak disebut sebagai kritik atau langsung apa ini? Tudingan, fitnah atau apa menurut Anda?
Baik, kalau tudingan fitnah atau bukan wilayah saya.
Biarlah itu wilayah para dokter filosofis gitu ya.
Tetapi dari aspek komunikasi politik saya melihat bahwa tidak ada pesan komunikasi yang netral.
Pesan komunikasi by agenda.
Nah, kita lihat sekarang misalnya, sekarang ini kan mau tahun politik ini.
Pilkada dan sekaligus persiapan untuk membawa paslon.
Nah, jadi dari aspek komunikasi politik hal hal yang wajar saja itu disampaikan ke ruang publik.
Demi meraih simpati dari masyarakat.
Karena goalnya nanti di 2000.
Kalau kita lihat misalnya Pak Amin Rais itu belum bisa melepaskan diri dari PAN, Partai Amanat Nasional.
Dan kemudian sering kali juga memberikan lontaran-lontaran pesan-pesan komunikasi politik yang bertujuan untuk konteks politik juga.
Misalnya kita coba melihat katakanlah kalimat yang dia ucapkan adalah bahwa ini pembohongan misalnya.
Seharusnya kalau itu kajian akademik.
Benar-benar akademik tidak beragenda.
Politik harusnya disajikan angkanya.
Artinya sertifikat yang sudah dibagikan segini dan dalam tempo kurun waktu tertentu misalnya.
Dia temukan dulu.
Tetapi ketika dia membangun suatu konsep yang disebut adalah pengibulan.
Itu namanya memberikan dari sudut komunikasi labeling teori.
Di label dulu bahwa pembagian sertifikat itu sesuatu pengibulan.
Tanpa disertai data.
Iya, idealnya menurut saya, karena dengan segala hormat saya kepada Bapak Amin Rais.
Dia kan seorang akademisi.
Dan dia adalah tokoh reformasi kita kemarin yang dikagumi oleh masyarakat.
Harusnya itu dijaga dengan baik.
Boleh saja mengkritik pemerintah.
Apa pun bisa kita kritik dengan pemerintah berbasis dengan data-data.
Tidak langsung membangun suatu konsep atau istilah yang memang memposisikan pihak lain itu tidak nyaman.
Misalnya dikatakan mengibulin.
Kan mengibulin itu sesuatu yang bisa dimaknai suatu kebohongan.
Berarti tidak benar.
Datanya mana yang membuat itu bahwa tidak benar?
Karena itu maka seharusnya disajikan.
Nah, sementara pihak pemerintah.
Mengatakan bahwa kami telah memberikan sertifikat.
Dan itu diliput oleh media.
Soal jumlah kita bisa dikemukakan.
Idealnya menurut saya kalau tidak beragenda politik harusnya disajikan.
Ada data yang jernih di situ.
Tapi kalau tadi disebutkan dalam salah satu, coba kita lihat lagi kalimat persisnya ya.
Ada kalau tidak salah ada 74% disebutkan di sini.
Apakah ini bukan bagian dari data?
Waspada bagi-bagi sertifikat, bagi tanah sekian hektar.
Tapi ketika 74% negeri ini dimiliki kelompok tertentu.
Bukankah kemudian berbicara makro 74%
Waspada bagi-bagi sertifikat, bagi tanah sekian hektar.
Tetapi ketika 75% negeri ini dimiliki kelompok tertentu.
Ini bisa nggak mengandung suatu perbedaan?
Artinya 74% siapa?
Artinya ada kelompok tertentu yang menurut Amin Rais dia tidak setuju.
Artinya bisa kita maknai kalau kita studi semiotika.
Pemberian sertifikat itu hanya kepada kelompok tertentu, gitu ya.
Jadi ada sesuatu kelompok yang dia sampaikan.
Tapi cuma sayangnya dia tidak langsung menyebut kelompok itu.
Nah, padahal kalau kita sudah pilih demokrasi.
Sudah kita pilih sistem kita adalah sesuai dengan demokrasi.
Saya kira tidak ada salahnya orang kaya.
Sepanjang itu diperoleh dengan peraturan peraturan yang berlaku.
Misalnya suatu PTP atau katakanlah perusahaan perkebunan.
Katakanlah itu milik swasta.
Ribuan atau ratusan hektar mereka miliki sesuai dengan undang-undang.
sepanjang itu sesuai dengan undang undang tidak ada masalah
Jadi jangan berarti kita langsung mendikotomikan.
Seolah-olah pemerintah kita tidak posisi adil dari kalimat ini.
Meta meaningnya di situ yang mau disampaikan.
Jadi ketika ini mau disebut kritik yang jernih menjadi agak bias.
Karena pasti ada muatan agenda politik karena tadi tidak disertai dengan data yang.
Kan ini ada semacam pengelompokan ini.
tapi sudah ada lembaga
Dan tapi dengan tanpa ada data yang jernih kemudian ada pelabelan.
Itu namanya di dalam komunikasi ada yang disebut teori atau labeling teori.
Kita labelkan dulu sehingga orang menjadi yakin bahwa itu sesuatu kebenaran.
Padahal pengibulan itu masih perdebatan kita yang panjang.
Bisa itu benar, bisa juga salah.
Dan di situlah letak kemudian disebutkan bahwa beragenda politik.
Karena memang kita tidak bisa lepas bahwa Pak Amin Rais adalah pendiri partai.
Partai itu tidak lepas dari politik gitu ya.
Bagaimanapun dia adalah satu kesatuan dari PAN itu sendiri.
Nah, oleh karena itu pesan-pesan komunikasi yang disampaikan Pak Amin Rais dalam konteks sekarang mendekati pemilu.
Tidak bisa dilepas daripada kepentingan-kepentingan politik itu sendiri.
Tapi kemudian elit-elit PAN yang sempat juga dimintai tanggapan terkait dengan hal ini menyebutkan bahwa pemerintah jangan panik.
Ini kan bentuk perhatian Pak Amin Rais kepada pemerintah.
Nanti dijawabnya, Bang. Apakah Anda setuju dengan pendapat
Prime News akan segera kembali dengan ulasannya.
Tadi sudah dibahas oleh Pak Emrus secara kajiannya.
Jadi ini pesan komunikasinya tidak ada pesan yang netral.
komunikasinya tidak ada pesan yang netral disitu sebenarnya

Kemudian di situ masuk ada agenda politik di situ ya.
Karena tidak disertai data yang jernih ketika mau mengkritik.
Baik, tapi kita akan lihat pernyataan dari Pak Taufik Kurniawan.
Elit dari Partai Amanat Nasional yang juga Wakil Ketua DPR RI.
Yang justru menyebut pemerintah tidak perlu panik.
Karena kritik dari Amin Rais ini adalah bentuk perhatian Amin Rais terhadap pemerintah.
Kita ini kan semuanya itu kan tokoh-tokoh semua, senior-senior semua.
Jadi kalau Pak Amin Rais menyampaikan kritikan yang tajam.
Itu dari dulu memang Pak Amin karakternya kan jangankan yang sekarang.
Orde Baru pun juga tumbang karena kritikan Pak Amin untuk kepentingan konstitusi NKRI kita.
Jadi kita melihat beliau kan sudah milik tokoh bangsa, milik masyarakat. Ya.
Jadi anggaplah itu sebagai cambuk gitu loh.
Bahwa pemerintah ini siapa pun pemerintahannya, tidak hanya Pak Jokowi saja.
Beliau juga selalu mengkritisi.
Sejak zamannya Gus Dur, Bu Mega, Pak SBY, Pak.
Menurut saya nggak usah terlalu.
Baper saya kemarin ya.
Terlalu kemudian saling mengancam.
Ya, sebagai cambuk karena Pak Amin Rais biasa mengkritik kepada siapa pun itu presidennya.
Jadi seperti harus ada pemakluman ini.
Karena mungkin Pak Amin Rais memang karakternya seperti itu.
Bisakah demikian menurut Anda kajiannya seperti apa?
Saya kira bisa saja, saya kira ini pernyataan yang menyejukkan.
Saya pikir dari pihak PAN gitu ya.
Beliau mengatakan tadi, sehingga suasana.
Tujuannya untuk mengerem.
Bisa saja diartikan ke sana.
Tetapi terus terang saya mengatakan bahwa.
Itu kita melihat di pemerintahan Joko Widodo.
Ada dari PAN loh menteri.
Bagian dari koalisi pemerintah.
Bagian dari pendukung pemerintah lah.
Apakah koalisi atau tidak, saya tidak tahu itu.
Tetapi bagian dari pendukung pemerintah.
Berada di pemerintahan bagaimanapun.
Pak Taufik Rohman punya kepentingan juga.
Untuk menjembatani ini.
Inilah yang kita sebut dalam komunikasi politik bridge.
Tetapi di sisi lain, jangan heran.
Bahwa kader PAN juga memberikan kritik yang sangat tajam.
Yaitu bahkan quote in quote saling menyerang.
Seperti dikatakan tadi.
Artinya boleh dikatakan bahwa.
Luhut juga memberikan suatu pernyataan.
Yang boleh diartikan menyerang gitu.
Siapa pun saya hadapi dan lain-lain sebagainya.
Tetapi kalau kita lihat lagi pernyataan dari kader PAN.
Juga menyatakan sebagai berikut.
Yaitu salah satu kali Derajat.
Derajat pun memastikan.
PAN tidak tinggal diam.
Jika dalam waktu dekat terjadi sesuatu terhadap Amin Rais.
Ini kan sudah menjadi suatu hal.
Ada suatu ketegangan.
Kembali kepada apa yang dikatakan kritik.
Setajam mana pun kritik boleh.
Kepada pemerintahan siapa pun boleh.
Tetapi tidak boleh menyebut.
Melabeling suatu konsep tertentu.
Katakanlah sesuatu yang sifatnya tidak baik.
Tetapi justru yang kita kemukakan.
Bukti-bukti yang terjadi.
Kalau ini akan terjadi suatu dialog yang menarik.
Pak Amin Rais sudah memberikan kritiknya.
Pak Luhut akan meminta kepada Amin Rais.
Untuk menyajikan data.
Mari kita adu data.
Perdebatan semacam ini menjadi produktif.
Tidak masuk pada level yang sebutnya.
Saling mengancam yang disebut tadi.
Dan saya melihat juga.
Pesan komunikasi saya ikuti di media.
Ada memang unsur saling mengancam itu.
Di antara kedua belah pihak.
Dan itu tidak baik.
Pemimpin bangsa kita memberikan contoh yang tidak baik.
Memberikan contoh pendidikan yang tidak baik.
Jangan sering kali kalau kita.
Ada konflik sosial.
Berarti pemimpin kita saja pun tidak berperan.
Sebagai role model.
Kita lihat dulu pernyataan.
Seperti apa lengkapnya dari Luhut Binsar Panjaitan.
Yang disampaikan oleh Amin Rais.
Ini seperti ini.
Dari detik.com juga.
Pada hari Senin 19 Maret 2018.
Jangan asal kritik saja.
Saya tahu track recordmu kok.
Kalau kau merasa paling bersih.
Dosamu banyak juga kok.
Ya sudah, diam sajalah.
Tapi jangan main-main.
Kita bisa cari dosamu.
Kita bisa cari dosamu.
Ini yang kemudian disampaikan juga.
Atau direspon juga oleh.
Elit Partai Amanat Nasional yang lain.
Yaitu Derajat Wibowo.
Seolah ini menjadi pembenar.
Bagi orang yang
Beda pendapat dengan pemerintah.
Jadi ini dikaitkan dengan.
Kriminalisasi berbagai pihak.
Yang ketika akan berbeda.
Atau mengkritik keras.
Pengerahan massa mendemo pemerintah.
Maka pentolan-pentolannya dicari.
Ini bisa tidak kemudian masuk ke arah sana kemudian?
Ada labeling juga tidak yang disampaikan?
Itu akan diolah.
Oleh pihak-pihak tertentu.
Bisa saja itu diolah pandangan dari Pak Luhut ini.
Sebagai diolah dalam konteks untuk meningkatkan simpati masyarakat terhadap kelompok tertentu.
Bahwa kami dalam keadaan.
Bahwa kami dalam keadaan ancaman.
Jadi menarik simpati juga bisa dimanfaatkan.
Itu dari aspek komunikasi politik.
Tetapi kalau kita lihat pandangan Pak Ruhut ya.
Pak Luhut. Pak Luhut.
Agak susah membedakan dua tokoh ini.
Pak Luhut ini juga tidak benar juga.
Ketika mengatakan bahwa dosa-dosamu.
Ya kan, emang siapa kau?
Itu namanya menantang.
Itu sama dengan ya sorry.
Saya dengan segala hormat kepada Pak Luhut.
Itu sama dengan yang di terminal sana.
Emang siapa kau tidak boleh?
Beliau adalah pemimpin.
Dia itu adalah.
Dan dia karirnya sudah sangat bagus.
Jadi seharusnya menyampaikan pesan-pesan komunikasi.
Bisa kita mengkritik.
Seharusnya Pak Amin Rais diminta data.
Mana yang saudara katakan berbohong itu?
Apakah disadari oleh Pak Luhut ini?
Dia katakan dosa-dosamu, kan begitu.
Kalau kita dalam konteks kenegaraan.
Dosa itu kan kesalahan.
Salah benar itu pelanggaran hukum.
Nah, kalau dia tahu selama ini ada dosa.
Kenapa nggak dilaporkan?
Bukankah pembiaran yang dilakukan oleh Luhut?
Karena dia tahu sebelumnya.
Kok nggak dilaporkan?
Kami tahu juga dosa-dosamu kok begitu ya.
Harus menunggu.
Ada kritik lalu baru dilapor.
Nah, jadi oleh karena itu.
Disadari atau tidak disadari oleh Luhut.
Pernyataannya itu juga bisa menyerang balik terhadap Luhut itu.
Oleh karena itulah saya pikir.
Para pejabat publik kita.
Perlu belajar keahlian komunikasi.
Etika komunikasi di ruang publik.
Jadi tidak bisa lagi.
Secara tidak langsung juga bisa menunjukkan bahwa ketika.
Mengancam akan membuka dosa yang mengkritik.
Dan sudah tahu dosa dosanya.
Kenapa malah disimpan?
Ketika kritik malah dibuka. Berarti ada Menjadi.
Menjadi sebuah kartu begitu ya.
Kalau mengkritik pemerintah.
Saya buka kartunya begitu ya.
Nah, itulah yang disebut pembiaran.
Tidak baik juga.
Memang dari aspek politik.
Kritik tidak mengkritik.
Kalau ada dosa laporkan.
harusnya begitu menurut anda
Idealnya secara hukum.
Tetapi dalam politik bisa saja saling pegang kartu truf.
Kalau kau buka, kau buka ini.
Kemudian biasanya juga dalam transaksi politik.
Kau dapat apa, aku dapat apa.
Tapi itu tidak dinyatakan ke publik ya?
Sekarang sudah dinyatakan itu terbuka. Nah,
Sekarang publik bisa menuntut kepada Luhut.
Berarti kalau tidak dibuka oleh Luhut.
Ini pembiaran yang tidak benar.
Yang dilakukan oleh Luhut selama ini.
Jadi saya pikir harus hati-hatilah dalam berkomunikasi.
Kita akan ulas lebih lanjut lagi setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama Prime News.
Baik, saya akan perkenalkan sudah bergabung saat ini.
Wasekjen DPP Partai Amanat Nasional Surya Imam.
Surya, terima kasih sudah hadir.
Walaupun sangat singkat waktu kita untuk segmen terakhir ini.
Saya ingin langsung minta tanggapan Anda dari pernyataan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Yang menanggapi begitu tudingan keras dari Pak Amin Rais.
Soal pembagian sertifikat dari Presiden Joko Widodo seperti berikut ini.
Pernyataannya kami ulangi lagi, pernyataannya adalah.
Jangan asal kritik saja, saya tahu track recordmu kok.
Kalau kau merasa paling bersih, kau boleh ngomong, dosamu banyak juga.
Ya sudah diam sajalah.
Tapi jangan main-main, kalau main-main kita bisa cari dosamu.
Nah, ini bagaimana nih ketika ini ditujukan ke Pak Amin Rais, tanggapan Anda, Pak Surya?
Pertama, apa kritik yang disampaikan Pak Amin Rais itu sebagai seorang anak bangsa.
Yang tentu memiliki hak juga untuk berkontribusi dalam hal pembangunan ini.
Harus dimaknai sebagai sebuah solusi, sebagai sebuah tawaran yang harus dilakukan.
Oleh pemerintah bagaimana memperbaiki kehidupan kebangsaan kita.
Makna bahwa yang dimaksud dengan pemberian.
Sertifikat yang banyak itu kepada rakyat itu dimaknai secara semiotika sebagai sebuah pengimbulan.
Adalah bahwa sertifikat itu kan wajib hukumnya diberikan oleh negara.
Jadi itu bukanlah sebuah prestasi, tapi itu sebuah bagian daripada pencitraan untuk mengangkat citra pemerintah.
Yang saat ini sudah mulai melorot sekian tajam.
Nah, kalau pencitraan dibangun dari sebuah proses pembangunan yang berkeadilan, pembangunan yang menciptakan banyak lapangan kerja.
Mengurangi pengangguran itu bisa diapresiasi sebagai sebuah prestasi.
Tapi kalau hanya bagi-bagi sertifikat itu saja, itu bukan sebuah keberhasilan dan bukan sebuah prestasi.
Tapi saya kira itu adalah sebuah kewajiban pemerintah untuk melindungi dan mengayomi seluruh anak bangsa.
Nah, harus dimaknai juga bahwa kritik.
Tapi selama ini yang mengklaim itu sebuah prestasi siapa? Apakah presiden pernah mengklaim itu sebagai sebuah prestasi atau?
memang sedang melaksanakan kewajiban seperti yang anda sebutkan tadi
yang kita tahu kan banyak pemberitaan bahwa ini kebersalanan pemerintah
Yang kita tahu kan banyak pemberitaan bahwa ini keberhasilan pemerintah.

Berkunjung ke banyak daerah memberikan banyak sertifikat kepada masyarakat gitu.
Tapi harus dimaknai bahwa persoalan yang mendasar itu adalah sebenarnya bagaimana reformasi agraria.
Agar masyarakat bangsa Indonesia itu betul-betul bisa mengakses kepentingannya terhadap tanah.
Bisa menciptakan lapangan kerja di pertanahan itu, bisa mendapatkan perumahan yang murah.
Dan faktanya hari ini banyak anak bangsa ini yang tidak bisa punya rumah, mempunyai lahan yang susah.
Bahkan ada korporasi-korporasi asing dan asing memiliki jutaan hektar lahan di republik ini.
Dan itu melanggar.
Ya, justru maksudnya Pak Amin itu adalah bagaimana pemerintah itu harus betul-betul.
Mewujudkan keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia yang dimaksud oleh cita-cita Undang Dasar 45 itu bahwa.
Bumi dan air dan kekayaan alam yang terkandung di dalamnya dikuasai oleh negara.
Dan dipergunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Pertanyaannya, rakyat yang mana?
Ya kan?
Kalau mayoritas sumber alam kita dikuasai oleh asing dan asing.
Tenaga kerja asing masuk, membeludak, bahkan banyak yang ilegal.
Bahkan ribuan ton narkoba masuk tanpa terkendali.
Ini adalah bentuk kelalaian pemerintah dalam hal mengawal proses.
Itu kan persoalan yang makro kemudian misalnya.
Kalau ada kemudian pembagian sertifikat ini kemudian diklaim hanya sebagai sebuah prestasi.
Misalnya, itu mungkin akan.
Wajar ada kritik dari Pak Amin Rais.
Tapi bukankah ini adalah hal yang sedang kewajiban tadi yang sedang dikerjakan oleh pemerintah?
Memang kan pastikan tentu perbagian perbagian tertentu kan.
Untuk hal-hal yang lain juga tentu akan berjalan dengan penegakan hukum, misalnya kalau soal narkoba dan lain sebagainya.
Dan itu dilakukan penegakan hukumnya seperti terungkapnya ribuan ton sabu masuk ke tanah air.
Bukankah itu adalah
Bagian-bagian sedang dikerjakan lalu kemudian kritiknya malah disebut ini sebuah pengibulan.
Apakah itu konteks yang pas?
Jadi makna pengibulan itu jangan dimaknai sebagai sebuah pukulan bagi pemerintah.
Tapi sebagai sebuah cambuk, sebagai sebuah kritik yang membangun bahwa pemerintah harus bekerja betul-betul keras dan serius menyelesaikan persoalan-persoalan kebangsaan ini.
Jadi harus dimaknai bahwa kritik Pak Amin Rais itu adalah sebuah ikhtiar seorang anak bangsa.
bahwa pemerintah ini harus berkata kata ini adalah krisis
bahwa pemerintah ini harus melindungi segen mana bangsa dengan memberikan keadilan
Keadilan di bidang ekonomi, keadilan di bidang hukum.
Tentunya juga keadilan di bidang politik.
Bukan ketika anak bangsa mengkritik lantas dibilang udah ancam.
Boka Borokmo dan sebagainya.
nah itu bagaimana komentar dari pak amin rais ataupun pan ketika dosanya akan dibongkar oleh pak luhut

saya kira begini

saya kira begini kalau urusan bongkar membongkar itu adalah urusan yang harus dibongkar oleh pak luhut

Begini, kalau urusan bongkar membongkar dosa.
Pastinya Pak Luhut bukanlah seorang malaikat yang berhak untuk membongkar dosa.
Jadi menurut saya begini.
Tapi ibarat mau mengepel lantai yang kotor.
Dia sendiri memegang pengepu lantai yang kotor.
Ibarat orang maling, tidak maling dia juga maling, menjadi bagian dari maling.
Ibarat orang mau memperbaiki sesuatu keadaan, dia sendiri juga bagian daripada perusak keadaan.
Maaf saja, saya contoh saja begini.
Itu proses proyek reklamasi diberhentikan sementara.
Ketika ada Susi dan LH Lingkungan Hidup, Menteri Kehutanan.
Bersama-sama menghentikan itu karena dianggap melanggar prosedural peraturan perundangan yang berlaku.
Tapi ketika Menko-nya berganti ke Mr. Luhut ini.
Tiba-tiba proyek dilanjutkan dengan menabrak berbagai aturan perundangan seperti misalnya.
Orang dengan mudahnya di Republik Tanah Air yang kita cintai ini.
Mendirikan banyak bangunan di reklamasi itu.
Ada IMB-nya dan itu jelas melanggar undang perizinan.
siapa itu yang bertanggung jawab
ya berarti master luhut yang bertanggung jawab
Berarti bagian daripada merusak bangsa ini juga.
Jadi kalau mau borok-borok, saya kira Pak Luhut ngaca sendiri.
Introspeksi diri saja bahwa pemerintah itu kalau dikritik tuh.
Jangan menyerang rakyat.
Rakyat ini kan disayangi harusnya.
Baik, tanggapan Anda Pak Emrus. Baik.
Catatan ya sebelum kita tutup ya. Betul.
Jadi bicara tentang semiotika, yang pasti simbol komunikasi tak bermakna.
Manusialah memberikan makna terhadap simbol.
Artinya bisa saja pihak PAN memaknai seperti itu.
Tapi masyarakat lain juga punya pemaknaan tersendiri lagi tentang hal itu.
Nah, jadi kalau dikatakan sebagai suatu kritik suatu anak bangsa, kita setuju.
Bahwa Amin Rais harus memberikan kritik.
Dan memang dari dulu seperti itu memberikan kritik terhadap siapa pemerintah.
Tetapi dalam suatu kritik, etika konsep yang kita pakai.
Harus kita fiksi atau katakan bukan fiksi, mohon maaf.
Diksi, pilihan diksi itu harus kita lakukan.
Misalnya katakanlah pemakaian, katakanlah apa itu yang disebut.
Pengibulan, saya kira sangat tidak baik.
Sangat tidak produktif.
Tapi di sisi lain juga Luhut juga tidak baik.
Sama dengan seperti orang yang di terminal sana.
Jadi oleh Kata-kata emang siapa kau.
Betul. Oleh karena itulah dua tokoh bangsa ini saya pikir perlu bertemu berdua.
Seperti yang pernah terjadi.
Antara SBY dengan Amin Rais di bandara.
Sehingga mereka bisa saling konfirmasi.
Baik, sayang sekali waktu kita sudah habis.
Kita lihat nanti dinamikanya akan seperti apa lagi kemudian.
Apakah memang nanti akan ada buka-bukaan dosa dan sebagainya.
Kita berharap tidak terjadi kegaduhan.
Terima kasih sementara ini Pak Surya dan juga Pak Emrus atas ulasannya malam hari ini.
Dan selamat malam.
Bagaimana strategi Partai Solidaritas Indonesia atau PSI untuk menggait suara anak muda?
Kami akan hadirkan dalam CNN Indonesia Prime News Special saat lagi setelah.
Jeda berikut ini.